Kau akan menerima hukuman cambuk sebanyak 400 kali.
Aku akan dengan mudah.
Menghancurkan istana Pajajaran.
Setelah Yunda mendapatkan hukuman.
Sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Daud.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Ketika beliau ditanya.
Pekerjaan apakah yang paling utama?
Pekerjaan yang paling utama.
Adalah melaksanakan sholat.
Oleh karena itu.
Kita melaksanakan sholat di awal waktu.
Kakanda, Kakanda sudah kembali.
Kakanda, Kakanda bagaimana?
Apakah Kakanda sudah menemukan Argadana?
Kenapa sikap Kakanda Prabu terlihat aneh?
Tidak seperti biasanya.
Kembali Argadana. Apa yang kau cemaskan? Dinda sangat cemas. Jika Argadana bertemu dengan Surawisesa.
Dengan musuh Pajajaran. Untuk membangun istana Gandara.
Kita tidak hanya membutuhkan tenaga saja.
Harus mencari bahan baku.
Dan bawalah ke sini.
Entah dengan merampok.
Atau dengan cara membegal.
Paham kalian semua?
Sandika Gusti Prabu.
Semuanya sudah beres.
Terima kasih, Wak.
Bila mana semuanya sudah berjalan dengan lancar.
Aku akan secepatnya menghadap Nyai Dewi.
Agar Nyai Dewi.
Mengerahkan anak buah gaibnya.
Untuk membantu pembangunan istana.
Sehingga dapat selesai dengan lebih cepat.
Kita tidak bisa hanya mengandalkan tenaga manusia.
Jika kita terus-menerus mengandalkannya.
Istana ini akan semakin lama terwujud.
Apakah Yunda masih belum puas?
Putraku sudah terusir dari istana.
Yunda ingin menambah penderitaan putraku.
Rai, aku tidak bermaksud seperti itu.
Sudahlah, jangan banyak alasan.
Yunda memang tidak menyukai putraku.
Rai, justru aku sangat mengkhawatirkan putramu Surawisesa.
Kita semua tahu.
Jika sampai Argadana.
Tahu putramu sedang menjalankan hukuman di luar.
Argadana pasti akan menghasut Surawisesa.
Agar berpihak padanya.
Tuduhan macam apa ini, ha?
Kau dan putra-putrimu.
Jangan-jangan memang bersekongkol.
Untuk menjatuhkan nama putraku.
Aku tidak menuduh, Rai.
Aku hanya menanyakan hal itu.
Yunda lebih baik tidak usah mengurusi putraku.
Dalam 3 hari, Nimas Rara Santang tidak akan
Sebanyak 400.
Sepertinya aku akan dengan mudah menghancurkan istana Pajajaran.
Kita lihat saja setelah Yunda mendapatkan hukuman itu dan merasakannya, apakah Yunda masih bisa mengurusi putraku?
Rai, aku tidak pernah bersekongkol untuk menjatuhkan putramu.
Sudahlah, mengaku saja.
Aku tidak ingin mendengar apa pun.
Aku sedang pusing.
Kepalaku sakit karena memikirkan rakyat.
Apalagi mendengarkan pertengkaran kalian.
Sekali sikap Kanda. Tidak biasanya Kanda membentak kami seperti itu.
Kakanda Prabu terlihat aneh. Biasanya Kakanda tidak pernah marah.
Tetapi Kakanda hari ini sangat berbeda. Aku seperti tidak mengenalinya.
Kau
Kau.
Kau.
Aku
Aku
ketika kanda menang kanda menang

Kau
ketika kanda menang kanda menang
ketika kanda menang kanda menang
Aku.
Aku
ketika kanda menang kanda menang
ketika kanda menang kanda menang
Aku
Kau
Aku
Kau
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku

Aku akan menang.
ketika kanda menang kanda menang
Aku
ketika kanda menang kanda menang
Aku akan menang.

Aku
Kau
Aku
Kanda.
Aku
ketika kanda menang kanda menang
Jurus apa ini? Aku tidak bisa bergerak. Murota.
Jagat Dewa Batara. Ada apa ini? Aku seperti merasakan sesuatu.
Yang sangat berbahaya sedang terjadi. Tapi apa?
Terima kasih, Kisanak. Terima kasih. Lain kali, berhati-hatilah jika kau berada di